Sebagai salah satu penunjang destinasi wisata unggulan di kawasan Pulau Laut Sigang. Dari Pulau Kalimantan, kami ajak Anda terbang ke Pulau Sulawesi. Inilah keindahan Kota Gorontalo dari atas puncak Bukit Arang, Desa Lonuo, Kecamatan Tilongkabila, Kabupaten Bone Bolango. Sejak 4 tahun terakhir, lokasi Bukit Arang menjadi lokasi favorit pencinta wisata alam karena menawarkan keindahan hamparan sawah dan Danau Limbuto. Selain keindahan panorama, dari Bukit Arang wisatawan bisa juga menikmati aksi paralayang.
Bagi yang senang berkemah, lokasi ini juga menyediakan camping ground dengan fasilitas yang cukup lengkap.
Untuk tiket masuk wisatawan dikenakan biaya Rp5.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.